Maskapai plat merah Garuda Indonesia melakukan perubahan.
Proposal perdamaian kewajiban utang, jika awalnya penyelesaian kewajiban utang kepada lessor, finance lessor, dan vendor MRO.
Dilakukan dengan penerbitan surat utang baru senilai 800 juta dolar Amerika Serikat.
Serta ekuitas dengan nilai total 330 juta dolar Amerika Serikat.
Namun belakangan total surat utang yang diterbitkan meningkat menjadi 825 juta dolar Amerika Serikat.
Atau setara 12,23 triliun rupiah.
Direktur Utama Garuda Indonesia Irfan Setiaputra menjelaskan penerbitan surat utang itu.
Merupakan salah satu instrumen restrukturisasi pembayaran kewajiban utang bagi kreditur.
Dengan nilai tagihan di atas 255 juta rupiah.
Diakui proses restrukturisasi utang yang tengah berlangsung sangat kompleks.
Lantaran melibatkan lebih dari 500 kreditur.
Namun Garuda meyakini.
Yang akan menyetujui proposal damai dari Garuda.
Diketahui per 14 Juni 2022, utang Garuda Indonesia berjumlah 142 triliun rupiah.
Yang didominasi oleh utang terhadap perusahaan lessor sebanyak 104 triliun rupiah.
Selanjutnya penyelesaian utang diklasifikasikan berdasarkan jumlahnya.
Pertama, untuk kreditur dengan utang di bawah
Juta rupiah akan dibayarkan langsung dengan kas perusahaan.
Irfan melanjutkan untuk klasifikasi kreditur dengan utang di atas 255 juta rupiah.
Akan mendapatkan kupon surat utang ataupun ekuitas saham.
Garuda Indonesia sendiri akan mengeluarkan surat utang hingga 825 juta dolar Amerika Serikat.
Dan menyikapi ekuitas saham sebesar 330 juta dolar Amerika Serikat.
Sementara itu untuk utang bank dan perusahaan BUMN lain.
Garuda menawarkan penyelesaian utang dengan memperpanjang masa pembayaran hingga 22 tahun.
Dengan bunga 0,1% per tahun.